Oke, selanjutnya ini informasi dari kuliner gitu ya.
Kroffel Iqbal tahu nggak?
Saya itu tahu segala macam.
Itu kalau saya tidak salah dia, tolong jangan dibully ya.
Ini para pecinta makanan Korea ini.
Karena ini kalau yang saya tidak salah, croffle itu perpaduan antara croissant dan juga waffle.
Oke, daripada kamu deg-degan.
Mending kita informasikan yang valid begitu ya.
Memang benar camilan yang ini tuh dari Korea begitu ya.
Dan ini tuh jadi tren karena kerap muncul di klip video artis Korea, Iqbal.
Tapi tampaknya ini animo masyarakat Indonesia ini tidak mau ketinggalan.
Saya lihat di media sosial ini setiap hari saya lihat ini antriannya widih.
Panjang banget untuk mendapatkan si truffle ini.
Nah, seperti apa sih sebenarnya croffle ini sehingga menjadi buruan masyarakat Indonesia?
Berikut liputannya untuk Anda.
Crispy di luar, manis di mulut.
Inilah croffle, salah satu jajanan hits Korea yang tengah menjadi tren.
Croffle mulai naik daun di Korea sejak awal tahun lalu.
Setelah salah satu personel The Dua Da Vinci, Kang Min Kyung,
Mengatakan street food ini sebagai camilan favoritnya.
Penasaran dengan kudapan favorit idol, netizen Korea pun ramai-ramai mencari tahu.
Jaemin NCT yang merupakan idol K-pop ternyata juga menyukai jajanan populer ini loh.
Dalam wawancara bersama Jeff Benjamin dari Forbes,
Ia menyampaikan sebagai pecinta makanan manis, croffle menjadi pilihan favoritnya.
Croffle merupakan paduan croissant dan waffle.
Untuk membuat croffle cukup mudah, hanya dengan memanggang adonan croissant dalam cetakan waffle.
Dan dalam penyajiannya bisa disajikan polos atau dengan varian isian.
Setelah eksis di Korea, croffle kini mulai naik daun di Indonesia.
Ya, di rumah aja selama PPKM ini paling enak nonton Korea sambil ngemil nih.
Tapi apa ya? Dalgona coffee udah pernah, garlic bread juga.
Ah, yang lagi hits nih, croffle. Langsung aja kita pesan online.
Tempat pesanan pertama saya di Social Affair yang bisa ditemui di beberapa tempat mulai dari Jakarta Selatan hingga di BSD.
Berbagai varian croffle bisa Anda temui di sini.
Pesan yang mana ya? Kita minta rekomendasi dulu yuk.
Aku sukanya yang plain sama yang maple syrup, itu enak banget.
Saya pun memesan beberapa varian, mulai dari maple, Nutella,
Jadi tak sabar ingin mencoba.
Animo masyarakat saat ini untuk croffle sangat luar biasa, sangat antusias sekali.
Rata-rata per hari kita itu mungkin bisa lebih di atas ratusan sih sebetulnya.
Cuman during PSBB kemarin yang pertama mungkin lebih dari 1.000 ya, 1.000 pieces per hari.
Beralih ke tempat kedua, saya juga memesan di Loco Croffle yang bertempat di Merchant Hype Station Bintaro, Tangerang Selatan.
Nuansa outletnya pun sudah ala Korea ya.
Varian menu di sini juga tak kalah berbeda dari tempat sebelumnya.
Ada dua jenis croffle, yakni manis dan asin.
Untuk yang manis, ada varian blueberry hingga cheesecake yang bisa dicoba.
Sedangkan kroffel asin, Anda bisa mencoba garlic butter hingga bacon and cheese.
Croissant kita memang berbeda dari croissant lain karena butternya juga lebih berasa. Kita juga.
Ngambil bahan bakunya juga dari supplier yang lebih inilah premium lah.
Sama ini sih harganya juga ramah di kantong kok.
Untuk menjaga croffle tetap nikmat sampai di rumah, topping dari croffle akan dipisahkan di tempat kecil seperti ini.
Wah, sudah sampai.
Saat.
Mencoba.
Gue cobain yang sendoknya sama garpunya. Emang ya.
Paling asik dengerin lagu Korea sambil makan croffle kayak di videonya.
Jadi berasa mirip gitu sama artis Korea ya.
Memang kalau croffle-nya sendiri di sini rasanya beda ya kayak waffle biasanya.
Jadi crispy di luar tapi lembut di dalam.
Ditambah lagi dengan topping-toppingnya yang bermacam-macam.
Ini bikin makannya ngunyahnya jadi nggak bosan.
Untuk dapat mencicipi satu croffle ini, Anda cukup merogoh kocek Rp20.000 hingga Rp35.000.
Pastikan juga ya, selalu menjaga protokol kesehatan saat menerima pesanan layanan antar.
Agar Anda tetap aman dan sehat di tengah pandemi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Tangerang, Banten.